Pelabuhan Merak yang merupakan salah satu jalur penyeberangan tersibuk di Indonesia.
Akan memiliki dermaga eksekutif dan demi peningkatan pelayanan.
Waktu pelayaran juga dipangkas menjadi 1 jam untuk sekali penyeberangan.
Pelabuhan yang melayani penyeberangan antara Pulau Jawa dan Sumatera.
Merupakan salah satu penyeberangan yang tersibuk di Indonesia.
Dan kini sebagai wujud dari perencanaan dan penataan pelabuhan.
Sebagai destinasi ekonomi dan pariwisata.
Pemerintah berencana membangun dermaga eksekutif.
Dermaga eksekutif di jalur penyeberangan Selat Sunda ini.
Akan dibangun di dua pelabuhan.
Yakni Pelabuhan Merak dan Pelabuhan Bakauheni Lampung.
Dermaga yang akan dibangun di tanah seluas 88.000 meter persegi ini.
Diperkirakan akan menelan biaya hingga 450 miliar rupiah.
Menteri BUMN Rini Sumarno menargetkan dermaga eksekutif ini.
Sudah bisa digunakan untuk mendukung Asian Games.
Yang akan diselenggarakan.
Palembang dan Jakarta. Memang mendorong untuk bagaimana penyeberangan Bakauheni Merak ini menjadi penyeberangan yang modern, memberikan pelayanan yang terbaik.
Demi mendukung peningkatan kualitas,
Pihak Kementerian Perhubungan juga akan mengoperasikan kapal-kapal baru.
Agar waktu pelayaran Merak Bakauheni bisa menjadi 1 jam.
Khususnya ASDP membangun satu dermaga, satu terminal yang canggih, ya, yang baik.
Ya. Ini meningkatkan level of service. Ini kita harapkan.
Selain dermaga eksekutif, Kementerian BUMN juga akan membangun
Dermaga 7 di Pelabuhan Merak dan Bakauheni.
Pembangunan dermaga eksekutif ini ditargetkan akan selesai.
Pada pertengahan tahun 2018.
Adi Mazda, Serang.